Ayo, kejar, kejar, kejar. Ayo, kejar. Pemirsa, ternyata Pak Suparman lebih menyukai warna kuning.
Iya, tapi saya lebih suka warna merah.
Merah atau kuning?
Kuning atau merah?
Mas Umar barusan ngapain?
Barusan Pak Suparman mau mengejar penonton yang menggunakan kaos kuning.
Pemirsa, saya akan mengajak jalan-jalan Pak Suparman ini dalam keadaan tidak seperti sekarang ini.
Tapi dalam keadaan terhipnotis.
Silakan Pak Tommy.
Pak Suparman, lihat tangan saya.
dia mau kemana
Bang Parman. Keadaan terhipnotis.
Mobilnya di sana.
Ya udah aku kejar. Mana bisa.
Ojek kan nggak ada argonya.
Katanya master hipnotis, masa nggak tahu?
Boleh ditawar nggak?
Honornya berapa?
Ah, kira-kira dong kalau nawar.

Muter.
Parman, minggir. Kuning. Kuning. Kang Parman mau ke mana? Kuning. Kang Parman masih kena hipnotis ya?
Sebelum saya jentikan jari lagi di mukanya.
Dia masih di bawah pengaruh hipnotis.
Kita harus nyari dia.
Ini kan lagi nyari dia.
Mbak, mbak, mbak.
Sampai kesusul.
Samain aja ongkosnya kayak yang barusan. 40.
Itu bukan bajanya.
Bun.
Uni.
Mbak, lihat orang pakai baju merah nggak, Mbak?
Lihat orang pakai baju merah nggak?
Sekalian aja nanti.
Cari teman saya yang supir bajai.
Boleh aja sih.
Jalan lewat gang kayak gini susah. 50.000.
Mahal amat. Samain aja kayak tadi.
Nggak bisa, 40 deh.
30. Enggak. Gimana kalau 20.000?
Pulang.
Kita tadi bukannya di taman?
Kok sekarang pindah ke sini?